Ada Habibur Rahman, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Habib, selamat malam. Dan ada anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat, Pak Syarif Hasan. Malam.
Mas Arief, ya. Saya akan mulai dari Habib.
Klub Presiden, ide Pak Prabowo atau ide dari Pak Jokowi sebetulnya?
Saya masuk Gerindra itu 2009, Pak.
Sejak saat itu saya sering berdiskusi dengan Pak Prabowo dan hal ini seingat saya sering didiskusikan.
Jadi sebagai pemimpin ya, yang disampaikan beliau adalah harus mengakomodir juga.
Para presiden sebelumnya yang pernah menjabat.
Jadi ini jelas bukan ide instan yang disampaikan baru-baru ini saja.
Saya, seingat saya ya, berkali-kali lah, beberapa kali mendengar ide ini.
Nah, konteksnya apa? Ada dua hal ya.
Sosok orang yang pernah menjabat sebagai presiden sebelumnya.
Pertama kapasitas, ya tentu kapasitas kan.
Kalau kita ingin mengkonfirmasi misalnya.
Kebijakan-kebijakan yang sudah berproses sejak masa lalu.
Mau kita teruskan, mengkonfirmasi tempat mengkonfirmasi ke mana paling pas.
Orang yang dahulu menelurkan kebijakan tersebut.
Kan semua presiden tentu punya capaian, punya legacy masing-masing yang baik, amat baik harus dilanjutkan.
Yang kedua, kalau yang saya tangkap dari diskusi saya dengan Pak Prabowo adalah dalam konteks juga representasi.
Dalam konteks politik representasi, karena memang harus diakui kan tokoh-tokoh tersebut.
Di belakangnya tentu ada apa namanya warga negara Indonesia yang menjadi pengikutnya.
Jadi tidak sekedar representasi itu secara formal, terutama dalam pengambilan keputusan-keputusan yang strategis lewat lembaga formal.
Misalnya DPR dan fraksi-fraksi, tidak sekedar itu.
Mungkin supaya lebih kaya yang namanya pemenuhan unsur representasi itu juga mendengar presiden-presiden sebelumnya yang pernah menjabat.
Dari kalau kami mendapatkan taklimat atau kami sempat berdiskusi di ruang kecil dengan Pak Prabowo gitu.
Oke, jadi ide pure dari Pak Prabowo yang tujuannya adalah mengumpulkan dari mantan-mantan presiden.
Format lembaganya akan jadi seperti apa?
Kalau format belum pernah dibicarakan secara detail, tapi secara substansi adalah bagaimana memang memberikan tempat yang memang spesial untuk
Untuk lebih leluasa memberikan sumbang saran, ya, memberikan masukan-masukan terhadap presiden yang sedang menjabat.
Mas Jarod, di tengah rencana pertemuan Pak Prabowo dengan Bu Megawati muncul gagasan Presiden Club, meskipun Habib mengatakan sudah lama itu muncul.
Apakah ini memang strategi untuk juga merekatkan kembali Pak Jokowi dengan Bu Mega dan Pak Prabowo?
Tadi yang pertama, ini betul-betul murni dari Pak Prabowo atau keinginan Pak Jokowi untuk meneruskan kekuasaannya.
Karena Pak Jokowi kan di awal mewacanakan perpanjangan masa jabatan presiden, kan gitu ya.
Kemudian supaya ada formalitas ya, maka dibentuklah semacam President's Club ini.
Kalau perlu 2 hari sekali beliau ketemu.
Saya ingin menyampaikan begini.
Presiden Republik Indonesia itu posisinya sangat kuat.
Kita menganut sistem presidensial.
Di mana presiden bukan hanya sebagai kepala pemerintahan, tapi dia juga sebagai kepala negara.
Presiden mempunyai pembantu yang cukup banyak dan mumpuni.
Beliau mempunyai pembantu yang bisa memberikan nasihat di

Maka kita berharap bahwa Timpres ke depan itu harus diisi oleh tokoh-tokoh yang betul-betul sosok negarawan yang sudah selesai dengan dirinya sendiri.
Artinya Mas Jarod mau mengatakan klub presiden nggak perlu?
Kemudian presiden itu juga dibantu oleh

Dan mempunyai hak prerogatif.
Oleh sebab itu kami menghargai, ya, menghormati usul ini.
Tapi mari kita kaji secara mendalam.
Tadi Bang Habib menyampaikan formanya seperti apa.
Tetapi sebagai presiden yang mempunyai hak prerogatif, Pak Prabowo kan bisa setiap saat bertemu dengan siapa pun juga.
Kalau melihat seperti ini kan masih dibayang-bayang.
Apalagi kalau ide ini memang hanya untuk mengakomodir.
Mengakomodasi supaya Pak Jokowi itu bisa terus mengontrol, bisa terus.
Gimana Anda bisa punya keyakinan Pak Jokowi dengan ide Presiden Club, Pak Jokowi akan mengontrol pemerintahan baru Pak Prabowo?
Padahal di situ kan sudah ada representasi dari Pak Jokowi.
Mungkin untuk memperkuat posisi Mas Gibran sebagai wakil presiden kan gitu ya.
Supaya betul-betul suaranya itu didengar.
Tapi saya yakin dan percaya bahwa Pak Prabowo adalah sosok pemimpin yang kuat.
Yang mempunyai hak prerogatif yang kuat.
Bung Philip, jadi kalau dari analisis Mas Jarod, apakah memang mungkin Presiden Club ini memang sebagai sarana Pak Jokowi untuk tadi cawe-cawe atau seperti apa Anda lihat?
Tadi di klip yang diputar ada ucapan menarik sebenarnya dari Pak Presiden ya, Jokowi.
Kalau dimintai nasihat, boleh memberi nasihat.
Kalau tidak, diam, berarti diam.
Nah, kalau prinsip itu yang dipegang, menurut saya apa pun namanya, Presidential Club atau apa, itu mungkin lebih banyak makna simbolisnya.
Ya, dan memang kalau di Indonesia ini kan politik lebih banyak dijalankan berdasarkan kompromi elit.
Sedang masa peralihan kekuasaan dan lain-lain.
Situasi tidak menentu, lalu elit kita 5 orang ketemu di Ciganjur.
Jadi bahwa memang masih ada mungkin karena karakter masyarakat yang masih patrimonial.
Sehingga pucuk pimpinan itu memegang peranan penting dalam membentuk kesepakatan elit.
Untuk demokrasi kita bicarakan lain soal gitu ya.
Tetapi bahwa ada usaha-usaha membentuk semacam ini, saya kira mungkin meniru pengalaman beberapa negara ya.
Itu kan ada semacam presidential club.
Di mana mantan presiden sering berkumpul atas request dari presiden yang sedang berkuasa.
Tetapi kalau kita lihat umumnya mereka itu tidak dalam konteks kebijakan kebijakan yang.
Mungkin misalnya mereka berkumpul ketika ada bencana bencana alam.
Bahkan mereka dulu pernah Bill Clinton sama Bush Senior datang ke Indonesia saat tsunami. Aceh.
Ya, dianggap sebagai utusan Presiden Amerika Serikat.
Karena memang yang mau ditunjukkan adalah mereka adalah solidarity maker.
Karena mereka umumnya menghindari.
Presiden-presiden terdahulu itu menghindari mengomentari pemerintah yang sedang berkuasa.
Karena prinsipnya adalah ketika selesai masa jabatan selesai.
Dan ini mungkin kalau itu yang bisa dijalankan menurut saya baik-baik aja.
Bahwa calon mantan mantan presiden ini tetap dimintai pendapat.
Yaitu bahwa sebagian besar presiden kita masih aktif melalui partai politik.
Dan itu yang mungkin membuat komplikasi.
Apa sih tantangan yang bakal dan akan menjadi kendala agar Presiden Club ini bisa terbentuk?